Di studio Showbiz News sudah hadir, yaitu ada Adi dan juga ada Elda, ada Stars and Rabbit.
Sih Stars and Rabbit? Kenapa nggak Tiwul dan Gudeg? Kan?
Di Jogja kan?
Kan? Oh yeah, it does make sense.
Stars and Rabbit tuh sebenarnya itu zaman dulu aku karena pengen bikin sesuatu nama yang lucu untuk akun sosial media.
Aku stars and then rabbitnya itu it's something personal sebenarnya karena I love starry nights and then rabbitnya itu rabbit shape.
The moon. Sometimes you can see the shape of a rabbit.
Waktu full moon gitu kelihatan, oh ini kayak rabbit gitu.
Yes, there's a rabbit on the moon.
Apa yang membuat Cancellation ini bisa menjadi apa ya, pendobrak pertama?
Ya, constellation itu sebenarnya rasi bintang.
Jadi kayak kumpulan bintang-bintang dan bintang-bintang itu merepresentasi cerita-cerita kami berdua dalam satu fase tertentu yang kita tuangin di lagu-lagu itu. Perjalanan 30 menitan sekitar di Kuala Lumpur. Kita udah happy sampai bandara.
Jadi lagu-lagu itu tuh kayak kumpulan cerita-ceritanya kita.
Ini juga agak sedikit.
Unik kalau saya lihat black and white, hitam putih.
Boleh dong diceritain.
Apa sih akhirnya yang bikin The House ini banyak banget menang penghargaan di internasional?
Mungkin kalau dihitung sekarang 5 ya.
Kalau nggak salah 3 winner, 2 finalis masih ya. Paling ini.
Selection dan tiga.
Apa yang bikin The House ini akhirnya menang gitu?
Di banyak penghargaan internasional.
Yang semua yang bikin di situ, yang bikin di proyek itu semuanya satu frekuensi dan mereka.
Konsepnya dari Adi dan Elda.
Lagunya dari kita.
Tapi konsepnya kita kayak tukar pikiran sama si
Ada kebetulan juga masih teman kita juga gitu.
Kalian kan hitungannya baru lah ya.
Stars and Rabbit kan hitungannya baru ada di industri musik Indonesia.
Tapi pengalamannya justru berkali-kali lipat, udah banyak banget.
Nggak cuma di dalam negeri, artinya nggak cuma di Indonesia.
Tapi juga di mancanegara, di internasional.
Apa yang kalian rasakan ketika manggung di perbedaannya apa sih ketika manggung di Indonesia di dalam negeri?
Sama dengan di misalnya di Inggris atau di beberapa negara.
Lain.
Ya, yang kita lihat sih sebenarnya nggak ada alasan untuk band-band Indonesia untuk nggak main di luar ya.
Jadi kita itu pengen nyobain juga.
What makes us band Indonesia ini untuk kenapa susah ya buat main keluar ya gitu.
Akhirnya pas kita cari jalannya dan ternyata bisa.
Tahun 2015 kita juga Asian Tour.
Sebelum ngelakuin Asian Tour juga kita kayak deg-degan gitu.
Apalagi kemarin mau ke UK Tour itu.
Wah, ini nggak mungkin nih, ini kandangnya musik-musik begini nih gitu.
Tapi ternyata nggak seserem bayangan kita.
Ternyata justru di sana lebih seru banget.
Nah, ini ke depannya masih punya perjalanan dan planning yang banyak banget ya pasti ya.
Buat kalian berdua kan, buat Stars Rabbit.
Mungkin akan ada tour di luar negeri kah?
Yang paling deket sih.
Itu akan main di Laneway Singapura, benar.
Album juga masih.
Salah satunya masih dirancang.
Masih dirancang di kepala juga. Jadi.
Jadi semuanya masih on process dan on progress. Iya.
Thank you untuk Elda, Adi juga.
Sukses untuk karir Stars and Rabbit juga ke depannya tidak hanya di Indonesia.
Namun juga di mancanegara.
Dan kami juga masih akan menampilkan satu lagi penampilan dari Stars and Rabbit.
Nanti akan membawakan lagu apa?